Polisi menangkap Sony Eranata alias Maher Atualibi di kediamannya di Tanah Sareal Bogor, Jawa Barat pada Kamis dini hari tadi.
Saat penangkapan, polisi juga menyita sejumlah handphone dan tablet dari kediaman Maher.
Direktorat Tindak Pidana Siber Bareskrim Polri menetapkan Maher At-Thuwailibi sebagai tersangka terkait unggahannya di media sosial yang memposting foto Muhammad Lutfi bin Yahya.
Disertai kalimat yang dinilai mengandung unsur penghinaan dan sara.
Postingan ini dinilai melanggar Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Penangkapan Maher At-Tuwalibi merupakan tindak lanjut laporan polisi yang dilakukan warga Nahdlatul Ulama pada tanggal 27 November lalu.
Postingannya ya, ia tambah cantik pakai jilbab kayak kiainya Banser ini ya. Nah, ini, jadi cluenya di situ, kata kuncinya, cantik dan jilbab itu untuk perempuan. Ya, sedangkan kiai itu laki-laki. Tim kuasa hukum Maaher At-Thuwailibi Juju Purwanto telah menyambangi Bareskrim Polri guna memberikan pendampingan hukum kepada Maaher.
Juju merasa penangkapan Maher At-Thuwailibi janggal lantaran tidak ada panggilan pemeriksaan sebelumnya dan langsung ditangkap oleh Bareskrim.
Yang bersangkutan itu kan tanpa prosedur pemanggilan yang sesuai dengan aturan KUHP pasal 1 ya.
Begitu langsung di.
Butir 2 ya, pasal 1 butir 2 langsung beliau ditangkap dan dibawa ke sini.
Maher At-Thuwailibi kerap menyampaikan dakwah dan pandangannya melalui channel YouTube. Sama seperti penyakit-penyakit yang lain.
Selain itu, ia juga aktif di Twitter dan Instagram.
Ia juga tercatat sempat berseteru dengan sejumlah pihak, salah satunya dengan Nikita Mirzani.
Tim Liputan CNN Indonesia.